Kementerian Keuangan mencatat terdapat aset senilai 300 triliun rupiah di DKI Jakarta.
Yang dapat digunakan untuk kepentingan pembangunan ibu kota negara di Kalimantan Timur.
Direktur Jenderal Kekayaan Negara Rionald Silaban menjelaskan.
Dari total 1.400 triliun aset negara di DKI Jakarta,
Setidaknya terdapat aset senilai 300 triliun rupiah yang dapat digunakan untuk membangun ibu kota baru.
Rionald menambahkan aset senilai 300 triliun rupiah tersebut masih dalam perhitungan.
Apakah bakal digunakan keseluruhan atau sebagian.
Pihaknya masih menunggu rencana lengkap pemindahan ibu kota yang masih dalam perencanaan Bappenas.
Adapun opsi skema pemanfaatan aset negara di Jakarta tersebut dapat berupa sewa atau pemindahan pengelolaan.
Dari catatan kami, yang di Jakarta ada aset pemerintah sebesar sekitar 1.400 triliun.
Tapi dari 1.400 triliun tersebut,
Nanti dikategorikan idle.
Ini angkanya masih belum fix, Pak ya.
Karena masih ada.
Mungkin sekitar 300 triliun. Karena